Baik, langsung saja untuk memperdalam kemampuan finansial agar gaji tidak cuma sekedar numpang lewat.
Tiap bulannya kami sudah terhubung dengan Safir Senduk, Master Financial Planner.
Selamat pagi Bang Safir, apa kabar?
Selamat pagi, kabar luar biasa sekali.
Luar biasa ya Bang Safir, ini tanggal muda baru gajian ya masyarakat.
Mayoritas kemarin tanggal 26 nampaknya.
Nah, ini biar gaji nggak cuma dalam tanda kutip numpang lewat.
Tapi juga bisa dialokasikan dengan hal hal yang bermanfaat dan produktif.
Tips dari Bang Safir bagaimana, Bang?
Wah, kalau saya ditanya ya bagaimana cara mengelola keuangan itu jawabannya bisa sangat-sangat luas.
Tapi yang pertama yang harus ada di kepala kita adalah tentunya investasi ya.
Jadi saya selalu bilang bahwa yang namanya kekayaan itu diukur bukan dari barang yang kita punya ya.
Bukan dari berapa banyak belanjaan yang kita lakukan setiap bulan.
Tapi dari banyaknya investasi yang kita lakukan.
Begitu yang ada di kepala kita.
Kalau bisa di setiap bulan selalulah gelisah ke mana kita berinvestasi.
Itu yang pertama ya.
Kemudian hal kedua adalah selain yang kita lakukan adalah berpikir berinvestasi.
Yang kedua adalah coba untuk bisa mengendalikan pengeluaran ya.
Kendali pengeluaran kita.
Saya tahu di luar sana ada banyak sekali godaan-godaan.
Dari marketplace, dari teman-teman di sosial media.
Dan kayaknya kalau kita lihat sosial media.
Kayaknya kok teman-teman kita kok lebih berhasil ya dari kita gitu ya.
Mereka bisa beli ini, bisa beli itu, dan lain sebagainya.
Nah, ketahuilah bahwa ukuran kesuksesan seseorang itu bukan dari dia bisa belanja ini.
Dan kita tidak nggak ada di situ.
Tapi dari investasi.
Jadi saya rasa adalah kendalikan belanja kita.
Karena begitu kita tidak bisa mengendalikan belanja kita,
Maka biasanya masalah mungkin muncul.
Masalah utang lah, masalah boros lah.
Pengeluaran lebih besar daripada pemasukan.
Dan saya pikir dua hal ini kita harus mantapkan betul-betul.
Jadi pertama adalah investasi.
Dan kedua itu adalah kendalikan pengeluaran.
Dan satu lah sebetulnya adalah.
Kalau bisa miliki dana darurat.
Dan saya selalu bilang adalah.
Jangan pernah berada dalam kondisi dalam hidup kita.
Nah, dana darurat ini adalah semacam uang cash.
Sehingga kalau ada apa-apa.
Dana darurat ini yang bisa kita gunakan untuk membayar pengeluaran tersebut.
Wah, jadi benar ya.
Ukuran value kita itu bukan dari barang yang kita beli.
Mewah barang yang kita punya.
Tapi dari aset investasi seberapa besar yang kita miliki tabungannya.
Bang Safir, tapi kalau bicara soal investasi sendiri,
Ini kan masih banyak yang kemudian bingung ya.
Untuk mengambil investasi pada saat.
Sebetulnya gaji aja cuma numpang lewat begitu tiap bulannya.
Ini kiat-kiatnya bagaimana, Bang?
Iya, jadi kalau kita bicara investasi.
Pada saat ini ada banyak sekali pilihan-pilihan investasi.
Dan sering kali dengan adanya digital itu ya.
Digital sekarang memungkinkan seseorang bisa berinvestasi dengan dana-dana yang sedikit.
Saya kasih contoh misalnya emas ya, emas batangan.
Kalau dulu kalau kita mau beli emas batangan minimal kita harus punya uang 1 gram. 1 gram.
Gram itu pada saat itu antara 600 ribu sampai 800 ribu rupiah. Satu.
Nah, sekarang dengan adanya digital, orang bisa berinvestasi beli emas tidak hanya 1 gram,
Tapi dia bisa beli 1/10 gram.
Bahkan 0,00.
karena digital atau kemajuan teknologi mungkin itu hanya dana selémpur dari darurat ini kan
Kemajuan teknologi memungkinkan seseorang.
Membeli emas tidak harus pada pecahan.
Terkecil 1 gram, tapi bisa jauh.
Lebih kecil ya. Kemudian reksadana.
Juga beberapa ratus ribu rupiah.
Sudah bisa aset kripto.
Misalnya 200-300 ribu rupiah.
Sudah bisa. Jadi saya mengerti.
Kalau ada sebagian orang merasa bahwa.
Aduh, kayaknya uang saya pemasukan.
Sudah habis untuk bayar pengeluaran. Tenang.
Saja sekarang banyak sekali investasi.
Yang bisa dilakukan dengan hanya jumlah.
Dana yang sedikit. Dan satu lagi.
Tipsnya adalah menabung di depan atau invest.
Di depan. Saya kasih contoh misalnya.
Kalau misalnya kita gajian tanggal 25, maksimal.
Masukin uangnya ke investasi yang saya sebutkan.
Tadi, sisanya dibelanjakan.
Yang penting sudah menabung di depan. Oke.
Jadi satu hari setelah gajian langsung dialokasikan.
Uang untuk kebutuhan dan juga investasi.
Tapi kalau sekarang ini juga banyak sebetulnya.
Minat masyarakat umum untuk investasi.
Seperti saham ataupun kripto tadi Bang Safir katakan.
Nah, namun masih banyak juga yang
Kemudian tidak memiliki dana darurat sehingga.
Dana cash money ini mereka tidak punya.
Sebetulnya untuk agar.
Bisa mengakomodir hal.
Tersebut, kedua hal itu tidak.
Saling bertabrakan dana darurat.
Dan juga dana untuk investasi bagaimana, Bang?
Ya, saya jadi ingat ya.
Beberapa tipe-tipe orang pedagang.
Beberapa pedagang sering kali.
Mereka nggak punya cash di laci. Di laci.
Usahanya. Di bank mereka sering kali.
Nggak punya cash. Kenapa? Karena semua uang.
Itu dia belikan barang dagangan gitu.
Akhirnya apa yang terjadi? Kalau barang
Dagangannya laku, it's okay. Tapi kalau barang
Dagangannya laku, dia udah keburu nggak punya.
Cash, sementara barangnya mau dijual udah.
Nyangkut nggak kejual. Nah, sama seperti itu.
Banyak orang ketika mereka sebetulnya.
Bisa punya dana darurat. Yang dia lakukan.
Adalah sayang nanti dana daruratnya dalam.
Bentuk cash atau sayang banget dana daruratnya.
Dalam bentuk tabungan, mending kita masukin.
Semua diinvestasi. Nah, ujung-ujung.
Kalau investasi lagi nyangkut ya dia repot.
Juga kan begitu. Jadi saya selalu bilang gini, yang pertama.
Adalah kalau kita berinvestasi.
Jangan gunakan uang belanja.
Itu yang pertama ya, uang belanja.
Uang anak minggu depan buat bayar sekolah.
Seperti itu ya. Jadi pastikan uang itu.
Betul-betul uang kelebihan atau uang.
Nganggur ya. Misalnya kita tahu.
Bahwa uang ini belum akan kita pakai.
Dalam waktu 3 bulan ke depan. Silakan.
Invest gitu. Tapi kalau kita tahu uang.
Ini paling nganggurnya cuma seminggu.
Jangan taruh di investasi deh. Itu yang pertama.
Saya pikir, jadi menurut saya adalah.
Punya dana darurat dan punya tabungan itu bisa.
Berjalan beriringan saya pikir.
Oke, dana darurat lebih.
Penting ya, mungkin bisa.
Miliki dana darurat baru kemudian berpikir untuk.
Berinvestasi. Nah, ini Bang Safir terkait.
Dengan masyarakat yang gajinya.
Kerap numpang lewat. Biasanya ini.
Ada sebuah kedok self rewards.
Nah, ini gimana tanggapan Bang Safir?
Kelelahan karena kerja, karena
Stres begitu, lalu self reward, tapi ternyata.
Akibat dari self reward ini gaji.
Malah numpang lewat aja.
Sosial media menurut saya punya peran.
Yang sangat penting pada istilah.
Self reward ini ya. Kenapa? Karena
Self reward ini biasanya.
Membuat seseorang jadi.
Jadi dia jadi apa ya? Jadi.
Tidak menyalahkan diri.
Nggak apa-apa lah ini self reward, nggak apa-apa.
Self reward. Jadi menurut saya adalah.
Self reward itu nggak masalah, tapi mungkin yang bisa.
Dilakukan adalah lakukan pembatasan.
Liburan misalnya sebulan satu kali.
Misalnya untuk mungkin tipe-tipe freelancer.
Atau liburan 2 bulan sekali.
Misalnya. Tapi yang salah juga adalah.
Kalau dia liburannya nggak kekontrol, itu yang salah juga.
Saya pikir begitu. Kemudian atau
Misalnya saya self rewardnya beli baju.
Harga tertentu gitu. It's okay, nggak apa-apa.
Tapi yang penting dia lakukan pembatasan.
Maksimal berapa rupiah dalam.
Sebulan misalnya. Yang
Repotnya adalah kalau dia tidak lakukan.
Pembatasan-pembatasan, sering kali self reward.
Ini jadi kegedean dan melebihi.
Dari rewardnya itu sendiri, melebihi.
Dari pemasukan yang dia dapatkan. Jadi.
Self reward boleh, yang penting orang harus.
Tahu bagaimana caranya melakukan.
Pembatasan-pembatasan untuk dirinya sendiri.
Baik dari segi frekuensinya maupun.
Dari segi rupiah yang keluar. Oke.
Mungkin ini ya Bang Safir, kebutuhan dan
Keinginan, dua hal yang berbeda yang harus.
Benar-benar kita pahami betul-betul ya.
Agar bisa menentukan mana.
Yang paling penting, mana yang sebetulnya bisa.
Ditunda begitu ya. Bang Safir, ini.
Terkait dengan gaji numpang lewat.
Biasanya mereka yang gajian numpang lewat ini kan.
Gaji masuk langsung.
Mengkotak-kotakan untuk investasi, tapi mengkotak-kotakan.
Untuk membayar utang atau.
Paylater, cicilan kartu kredit, begitu. Ada.
nggak sih tips dari bang safir ini untuk mengelola
Tagihan-tagihan seperti itu?
Ya, ini menarik. Kenapa?
Karena ya, yang pertama saya selalu bilang gini.
Banyak orang, saya sering.
Seseorang gitu, "Eh, kamu kok kerjaannya kok berat sekali."
Sekali, ngoyo sekali gitu. Terus jawaban dia.
Tahu nggak apa? Habis banyak cicilan sih.
Mas Safir. Terus saya bilang gini, yang suruh ambil.
Banyak cicilan siapa kan begitu ya.
Intinya adalah banyak sekali orang itu.
Bisa membedakan mana yang sebaiknya.
Barang itu dibeli cash, mana yang sebaiknya barang itu.
Dibeli cicilan. Jadi segala.
Macam yang dia lakukan adalah nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Yang penting cicilan. Begitu ada cicilan saya ambil.
Nanti begitu saya kerja, ya udah saya tinggal.
Bayar cicilan itu kan gitu ya. Jadi tips.
Dari yang pertama adalah ketahuilah.
Kapan boleh ngutang, kapan tidak. Wah, ini menarik.
Tidak semua.
Barang atau jasa yang kita beli.
Itu sebaiknya dibeli dengan cara utang.
Ya, sebaiknya batasi.
Pembelian-pembelian dengan cara utang.
Sebagai contoh misalnya untuk barang.
Atau jasa yang angkanya sangat sangat besar.
Tapi pastikan kita memang membutuhkan.
Barang dan jasa tersebut, monggo.
Silakan beli dengan cara utang nggak apa-apa.
Tapi kalau misalnya kita nggak butuh-butuh banget.
Kita hanya sekedar ingin, mungkin nggak usah.
Pakai utang. Kenapa? Karena utang membuat
Kita bayar dengan cara cicilan dan itu ada.
Bunganya. Yang pertama. Jadi pastikan.
Kita barangnya memang mahal.
Dan memang kita butuhkan. Tapi
Kalau memang barangnya mahal, tapi.
Kita cuma sekedar ingin, maka mungkin.
Kita bisa tunda dulu. Itu yang pertama.
Saya pikir. Kemudian yang kedua juga saya
Pikir menurut saya adalah yang kedua.
Adalah kita harus bisa memilih dengan siapa.
Kita berutang. Karena dengan siapa kita
Berutang akan menentukan bagaimana nasib.
Kita kelak kalau kita lagi nggak bisa.
Bayar. Sekarang Anda bayangkan kalau kita
Bayar, dia susah sekali dinegosiasi.
Namanya aja udah pinjol ilegal.
Tapi kalau misalnya dia legal, kita
Dengan mudah bisa melakukan negosiasi.
Saya pikir hal-hal seperti ini yang bisa harus.
Kita perhatikan kalau kita ngambil utangan.
Oke, jangan sampai terjerat pinjol ya.
Akses diretas, kemudian juga terkena.
Teror untuk menagih dengan bunga selangit gitu.
Nah, Bang Safir, ini jika.
Kemudian seseorang gitu sudah.
Agar kemudian ini bisa memiliki.
Suatu tujuan finansial, goal finansial.
Yang cukup absolut.
Begitu ingin punya aset misalnya, apa yang
Ya, jadi yang pertama kita harus bisa.
Aset yang ada di sekitar kita.
Jadi banyak orang berpikir bahwa
Rumah yang kita miliki adalah aset. Kalau misalnya
Kita punya rumah, rumah adalah aset.
Tapi ketahuilah bahwa rumah memang.
Aset, tapi rumah tidak mudah untuk.
Dijual kembali kalau kita
Menganggapnya itu investasi.
Jadi sebaiknya pastikan, mungkin.
Beberapa di antara kita bilang, "Oke, saya mau beli sofa."
Kenapa? Sofa itu aset. Saya mau
Dia memang aset, tapi aset konsumtif.
Ya, jadi nomor satu pastikan kita.
Punya goals, kita punya target.
Untuk punya aset yang produktif.
Entah dalam bentuk reksadana, entah dalam bentuk.
Saham. Intinya aset itu.
Tidak harus berbentuk fisik, dia juga.
Bisa berbentuk paper seperti saham reksadana.
Atau bisa juga berbentuk digital.
Seperti aset kripto, kemudian.
Belakangan ini juga ada NFT.
Segala macam itu juga aset produktif.
Saya pikir kenapa? Karena dia harganya.
Bisa punya potensi untuk.
Naik dan dengan mudah dia dijual kembali.
Jadi nomor satu punya goal untuk
Punya aset yang produktif, itu yang pertama.
Kemudian kedua adalah setiap bulan.
Menjelang gajian selalulah gelisah.
Terhadap investasi. Contohnya gini.
Waduh, gajian saya bulan ini.
Saya invest apa ya? Aduh, gajian saya.
Bulan depan saya coba invest itu ah.
Coba invest inilah dan lain sebagainya. Tapi kebanyakan.
Yang orang lakukan begini, aduh gajian.
Bulan ini saya beliin tas. Aduh, gaji yang
Bulan depan saya beliin baju deh. Dia yang dia.
Gelisah itu bukan investasi, tapi yang dia
Gelisahkan itu adalah belanjaan.
No, hindari seperti itu.
Tapi selalulah gelisah investasi apa.
Yang akan kita lakukan, yang bisa kita
Lakukan. Saya pikir kalau dua ini kita
Bisa lakukan dengan baik. Kita punya.
Goal ingin punya aset produktif.
Apa, dan kita selalu gelisah sama.
Dua hal itu mantap sekali untuk.
kondisi keuangan kita yang lebih baik di masa yang akan.
Datang. Aduh, Bang Safir ini sangat
Mencerahkan ya untuk.
Kita-kita mungkin yang gajiannya ini.
Masih mengelolanya dengan kurang baik.
Dan tentunya ini juga bisa.
Memberikan mindset yang bagus ya.
Aset itu jangan dibiarkan diam, tapi pilihlah.
Aset yang bisa bergerak produktif untuk kita.
Terima kasih Bang Safir Senduk, Master.
Financial Planner sudah bergabung bersama kami pada.
Pagi hari ini. Selamat pagi, Bang Safir, salam sehat.
salam pagi terima kasih